Saya juga bawa penggaris, Kang.
Kan kata Kang Akum kalau tiga kali salah.
Kartu ATM saya diblokir.
Salah masukkan PIN.
Ini kan ada tanda panahnya.
Nah, ini yang harus dimasukkannya.
Tidak bisa. Tapi udah dituliskan, Kang?
Kalau ditulis panjang.
Ini kan mudah.
Maksudnya Ditulis aja, Kang.
Nanti takut lupa.
tapi ada pake
Sobri habis dari mana?
Ngapain di depan?
Besok kalau Tuti mau pergi ke pasar.
Dia deketin si Sobri.
Bisa-bisa dia tahu.
Acara ke Korea.
Kenapa, Pak? Ada aplikasi yang error?
Padahal sumbangan Pak Kades.
Kata siapa, Pak?
Kata Pak Sekdes.
Sumbangan 100.000 dari Pak Sekdes.
juga tidak ada catatannya
Catatannya.
Sekarang Aang.
tidak ada catatannya
Berarti mereka yang ngambil. Kemungkinan.
Kita tidak bisa menuduh.
Tapi kemungkinannya bisa saja.
Pak Kades nyumbangnya 500 ribu.
Gak mungkin atuh, Pak.
Dia tidak menuduh.
Bapak katanya pelan-pelan.
Sekarang kamu cari Sunakim sama Aang sampai ketemu.
Ini masalah amanah soalnya.
Ya sudah, cepat, cepat.
Urusan Pak Ustadz sama Maeros pasti berat ya, Kum.
Pak Ustadz tadi sholat asar tiga rokaat.
Jangan bicarakan Pak Ustadz dulu.
Kelihatan sekali beliau lagi kalut, lagi galau.
Emang caranya begitu ya?
Kalau imam salah, makmum yang betulin.
Memang kamu tidak tahu?
Ya, kalau saya tahu mah saya nggak nanya, Kum.
Ya begitu, Doi.
Jadi kalau misalnya kita sebagai makmum, kita juga harus khusyuk.
Khusyuk juga menyimak imam.
Jadi kalau imam salah, kita wajib untuk membetulkannya dengan menyebut subhanallah atau tepukan tangan kalau perempuan.
Ini misalnya nih, Doi nya.
Kalau buang angin kan pasti wudhunya batal.
Berarti sholatnya kan tidak sah.
Nah, kita sebagai makmum harus bagaimana?
Kalau itu mah Jennifer juga tahu jawabannya, Kum.
Ya kalau nggak bau ya biasa aja begini, Kum.
Kamu mau begitu aja dipertanyakan sama saya.
Salah ya, Kum?
Salah atuh, Doi.
Maju ke depan gantikan imam.
Kamu mah gimana?
Kamu jangan sering-sering pukul kepala.
Kepala kamu itu udah.
Pokoknya kamu jangan pukul-pukul kepala kamu pakai tangan.
Assalamualaikum, Kak Akum.
Wah, transferannya udah masuk ya?
Pertama kamu ambil kartunya.
Ini, Kang, dicatat aja, Kang.
Saya juga bawa penggaris, Kang.
Kan kata Kang Akum kalau tiga kali salah.
Kartu ATM saya diblokir.
Salah masukkan PIN.
Ini kan ada tanda panahnya.
Nah, ini yang harus dimasukkannya.
Udah dituliskan, Kang?
Kalau ditulis panjang.
Ini kan mudah.
Maksudnya Ditulis aja, Kang.
Nanti takut lupa.
Ini juga diperhatiin, Doi.
Ih, diperhatiin tapi minta dicatat.

kalau ma jadi ibu
Gimana, sob?
Tetangganya juga bilang udah pergi dari siang.
Habis bapak kamu ini, Sobri.
Kan bukan bapak yang ngambil.
Ini aib yang bakal terbawa sampai mati.
Ya udah, Pak.
Sabar ya, Pak.
Lama bener sih.
Siap-siap dulu tuh, Pi.
Eh, jangan lupa ya.
Nanti siang jalan sama nenek.
Tapi jangan dihabisin buat jajan di sekolah.
Pokoknya ajak jalan nenek yang lama ya.
Kalau perlu sampai tengah malam juga gak apa-apa.
Pulang subuh juga oke.
Yang penting kalian berdua happy.
Tapi boleh kan ke warnet?
Asal sama nenek.
Ajak nenek main game ball.